Saya kejebak di lantai 20 di lift.
Oh, Pak Al.
Baik, Pak, segera saya cari bantuan, Pak.
Tolong cepat ya, waktu saya nggak banyak soalnya.
Pak Bos kenapa?
Itu Pak Bos kejebak di lift yang mati.
Buruan, Pak, panggil teknisi.
Terus habis itu masa Mas Randy nolak.
Mas ini gak kasihan sama Kiki, Mas.
Kiki udah ngelakuin semua buat Mas Randy loh ini.
Makasih ya.
Mas Randy juga jangan lupa kasih kado buat Kiki.
Itu sih namanya pamrih.
Saya ke dalam dulu ya.
Jemput Bu Rosa.
Kado aku diterima sama Mas Randy.
Omongan kamu itu semuanya salah.
Aku telepon.
Deh. Halo Mas, kenapa Mas?
ininya mau dipasang keragamanhaan

ini justace ya mas yos
Nggak akan baca.
Aku bener-bener gak tahu kalau papa akan baca.
Padahal papa tuh udah janji.
Kalau janji pasti papa akan nepatin kok.
Apalagi soal privasi aku.
Tapi kenyataannya sekarang papa udah baca nih.
Papa udah tahu semuanya.
Sekarang semua jadi kacau nih.
Masih di sekolahnya Reina.
Saya ke sana jemput kamu sama Rena ya.
Habis itu kita langsung ke rumah papa.
Minta tolong sama papa keep masalah ini.
Jangan sampai semuanya tahu.
Pak, tolong segera ke ruangan meeting sekarang, Pak.
Semua sudah menunggu Bapak.
Tapi Pak, meeting kali ini perwakilan klien dari Jerman.
Sudah kita tunda dua kali, Pak.
Kamu tunda sampai nanti sore.
saya ada keperluan penting soal itu
Pernikahan macam apa yang dijalani Andin ya Allah.
Bagaimana bisa aku nggak sadar penderitaan putriku selama ini?
Aku selalu berpikir Andin betul-betul bahagia sama Al.
Mereka saling cinta, ya Allah.
Papa lalai jagain kamu.
Pak, baca surat itu ya, Pak.
Andin kenapa ya?
Kok dari tadi kayak tegang gitu?
Ngomongin surat, surat apaan sih?
Papa udah lihat isi suratnya.
Papa harus ketemu sama kamu, Nak.
Aku lagi di sekolahnya Rena.
Riza Renggaris.
Yaudah, Papa ke sana.
Kamu tunggu papa ya, sayang.
Iya, Pak, aku tunggu ya.
Tolong jangan dikasih tahu ke Elsa sama Nino ya.
Papa gak akan ngumbar masalah kamu kok, sayang.
Tunggu papa ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita ke Jalan Rengganis, Pak.
Ada Kiddies Preschool di situ ya.
Jangan sampai Papa Surya ketemu sama Andin duluan.
Ya Allah.
Lagi.
Tolong saya kejebak di lantai 20 di lift.
Oh, Pak Al.
Segera saya cari bantuan, Pak.
Tolong cepat ya, waktu saya nggak banyak soalnya.
Pak Bos kenapa?
Itu Pak Bos kejebak di lift yang mati.
Thank you, Randy.
Ibu, Mas Randy jangan lupa ya.
Kadonya dari Kiki dipakai.
pergi dulu ya ki
Ki. Thank you.
terima kasih bu
Hati-hati, Mas.
Jangan ngebut-ngebut ya, Mas.
Pelan-pelan aja ya.
Kalau ada jaglukan diinggirin ya.
Papanya Putra Kidulku.
Aduh, Mas, Mas.
Kiki makin gak sabar ngabisin waktu berdua sama kamu.
Kamu tau gak, Ren?
Kiki itu sudah ikut saya selama 7 tahun.
More than 7 years lah kira-kira.
Gitu.
Dia anaknya baik, very loyal, setia.
Dan saya sudah sayang sama Kiki seperti keluarga sendiri.
Jadi kamu harus perlakukan dia dengan baik ya, Ren.
Jangan lupa nih kadonya.
Semoga jalannya nggak macet ya.
Biar kita sampai tepat waktu.
Mama sama papa juga senang banget.
Kita pergi sama-sama.
Ma, kalau di kafe nanti Elsa ngelakuin hal yang aneh atau mencurigakan.
Tolong Mama kasih tahu aku ya, Ma.
Sebenarnya di antara Nino sama Elsa ini ada apa?